Pemberantasan Korupsi menggeledah kantor Direktorat Jenderal Mineral dan Batu.
jadi kami melakukan pembeledahan terkait keguguhan korupsi di kantor kementerian esdm
Tahun 2020-2022. Mengenai kegiatan hari ini KPK di Kementerian ESDM, betul ya, jadi kami melakukan penggeledahan ya, terkait dugaan korupsi di kantor Kementerian ESDM. Ya. Dari informasi dari teman-teman di lapangan masih berlangsung ya.
Direktorat Jenderal Minerba dan juga di kantor SDM.
Ini terkait dengan tindak lanjut dari laporan masyarakat tentunya.
Yang masuk ke KPK, kemudian kami verifikasi.
Telaahan dan ditingkatkan pada proses penyelidikan.
Setelah kemudian ditemukan setidaknya dua alat bukti yang cukup.
Maka kemudian kami meningkatkan pada proses penyidikan.
Menteri ESDM Arifin Tasrif yang ditemui Senin siang meminta semua pihak.
Mengikuti proses hukum yang sedang berlangsung dan menunggu keterangan.
Yang akan disampaikan KPK terkait penggeledahan tersebut.
Ya memang kalau sekarang sedang dilakukan ya kita tunggu hasilnya.
dan kita akan menunggu asing
Tunjangan kinerja itu Bapak benarkan ya?
Ada dugaan korupsi tunjangan kinerja.
Ada dugaan ya, tapi membenarkan korupsinya enggak. Siap, siap.
Berarti artinya menghormati kasus yang di KPK gitu ya, proses hukum ya Pak ya?
Dirjen Minerba Kementerian ESDM Ridwan Jamaludin.
Yang ditemui pada acara peresmian Rumah Sakit Jiwa Daerah.
Di Sungai Liat, Bangka.
Belum bisa memberikan komentar terkait penggeledahan yang dilakukan KPK di kantornya.
Nanti aja itu tadi saya belum cek ke sana informasinya.
Tadi saya cek internal dulu.
Hingga Senin sore, penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi.
Masih melangsungkan pemeriksaan di kantor Direktorat Jenderal Mineral dan Batubara.
Tim Liputan CNN Indonesia.